Ngapain kamu di sini juga? Barusan aku ngeliat
Juga. Tadi gua Kamu jawab jujur ya. Apa kamu juga bagian dari rencana jahat ibu aku? Iya. Lihat-lihat dong. Oh, jalan selanang selonong. Ya saya juga kesakitan, Bu. Emang saya mau apa diginiin?
Kamu masukin barang-barang saya lagi ke tas saya. Fit, dari tadi Maudy itu ikutin saya.
Ketahuan banget tuh mau buru-buru kabur ngasih tau nyokapnya. Nggak bisa.
Semua jalan, jangan kasih perempuan yang
Sampai Maudy keluar dari hotel ini. Baik, Pak. Sekarang juga. Kamu ngapain di sini? Kamu juga, David, kejar Maudy. Baik, Pak. Sialan banget ya tuh orang ya. Gak taunya Randy malah kerja sama sama Tristan.
Aku harus kasih tahu Mami sekarang juga.
Lepasin! Saya bukan maling di sini, Pak.
Diam dulu, Mbak.
Kami minta Mbak jangan ninggalin tempat ini.
Lepas.
Kabur lagi.
Bener, Dok. Jadi keadaan ayah saya udah baik-baik aja. Iya, benar Tasya. Itu karena Pak Mahendra sudah
Mendapat perawatan yang terbaik di klinik ini. Kalau semuanya berjalan lancar, tentu proses
Kesembuhannya juga akan semakin cepat. Dan kami segenap para medis di sini tentu akan memberikan.
Yang terbaik untuk kesembuhan Pak Mahendra. Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Dok. Sama-sama.
Kalau begitu saya permisi ya. Nanti kalau ada perkembangan tentang kondisi kesehatan Pak Mahendra,
Saya pasti akan menghubungi kamu secepatnya. Ya, sudah permisi. Kamu jangan pernah percaya sama Randi.
Sya, dia itu bohongin kamu. Masa kamu nggak percaya sama aku sih, Sya? Buat apa aku bohongin
Kamu. Sya, Tasya, Tasya, kamu jangan keras kepala dong, Sya. Sya, kamu lihat papa kamu, kamu kesian.
Sama papa kamu. Harusnya aku jangan kasar gitu sama Tristan. Kalau Tristan nggak maksa aku buat
Balik lagi ke klinik, mungkin keadaan ayah nggak bakalan kayak gini sekarang.
Ibu Peri, aku tahu sayang.
Bagus kalau sekarang kamu tahu apa yang kamu lakukan itu salah. Sekarang kamu temuin Tristan.
Karena aku tahu kamu sudah tahu apa yang harus kamu lakukan. Tapi, Ayah. Tenang, Tasya. Aku yang
Akan jaga ayah kamu. Kamu bisa pergi sekarang. Makasih.
Maaf Mbak, Pak Tristannya di mana ya? Pak Tristannya lagi pergi. Kalau boleh tahu keluarnya ke mana ya? Di
Sih nggak ngomong kalau mau pergi ke mananya. Tapi sih tadi sebelum dia pergi, dia sempat ngobrol sama Pak.
Fit. Katanya pengen ke taman kota.
Kota. Ya udah, makasih ya, Mbak. Ya, sama-sama.
Kamu tetap harus jaga-jaga, oke? Kamu pasang mata elang kamu supaya kamu bisa lihat kalau ada.
Gejala yang nggak beres, begitu Randi mau nyakitin aku atau apa kek, kamu bisa langsung masuk, oke?
Beres semuanya.
Jangan main tenang-tenang, jangan main sok beres-beres.
Nggak pernah ada yang tenang, nggak pernah ada yang beres.
Urusan sama kamu.
Udah capek ngomong sama kamu, pokoknya awasin, oke?
Saya mau buket bunganya satu.
Oh yaudah, nanti saya bungkusin dulu ya.
Mudah-mudahan Tristan suka ya sama bunganya.
Aku gak enak banget sama dia.
Selama ini tuh aku udah kasar banget sama dia.
Padahal tujuan dia kan baik sama aku.
Saya harus tahu keadaannya dia.
Dia baik-baik aja kan, Bu?
Santai, Jack, santai.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Aku akan ngembaliin ayah kamu.
Kamu bawa ke
Gue udah lakuin kemauan lo.
Ya udah, oke.
Di mana dia?
Keadaan juga baik-baik aja.
Aku cek dulu sebentar.
What is that? Jadi selama ini Ibu Maya
Udah ngebayar Randi untuk bikin.
Semua masalah ini.
Bukan aku, Pak Tristan ini.
Ini ada sesuatu salah paham ini.
Bu Maya, semua itu udah cukup jelas buat saya.
Aku minta maaf ya kalau apa kejadiannya kayak begini.
Tapi jujur Pak Tristan, Randi itu satu-satunya orang yang tahu di mana suamiku berada.
Dan aku juga nggak ngerti kenapa dia bisa sampai segila itu.
Tapi dia minta tebusan sama aku, Pak.
Pak, di dalam mobil aku ada uang buat bayar Randi kalau Pak Tristan nggak percaya.
Bu Maya, tunggu. Apa-apaan sih ini?
Aku mau tunjukin sama Pak Tristan.
Kalau di mobilku benar-benar ada uang buat bayar tebusan yang Randi minta.

aku mau mencari uang buat bayar tebusan
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku

aku mau mencari uang buat bayar tebusan
Aku

Randi?
Ngapain kamu di sini juga?
Aku ngeliat Tristan sama ibu.
Kamu ngapain di sini juga?
Apa kamu juga bagian dari rencana jahat ibu aku?
Semuanya sama aja.